Hai, good morning pemirsa. Punya roti di rumah? Ya, kita akan buat satu kreasi makanan yang enak.
Banget, mau dimakan sarapan oke, jadi camilan juga oke banget. Langsung aja di Morning Tips.
Oke, jadi bahannya tadi sudah saya sebutkan. Yang paling utama adalah roti. Kita akan bikin, mungkin bisa
Dibilangin roti goreng tapi nggak pakai lapisan tepung panir. Ini juga bisa dibilang sandwich, tapi
Digoreng. Jadi kita butuh ini roti tawar, ini yang sudah dibagi 4. Nah, tentu saja kita butuh isiannya.
Pemirsa, di sini saya sudah punya kornet.
Gampang ya, kornetnya sendiri sih sudah punya rasa yang pastinya enak dan semua suka. Untuk tambah
Tambahannya, saya punya sayuran, di sini ada jagung, terus juga ada wortel yang sudah dipotong-potong.
Seperti ini, ada daun bawang. Nah, untuk menambah rasa dari kornetnya supaya lebih nikmat, kayak saya pakai ini nih.
Ada jahe yang diparut, tapi nanti kita pakai sedikit aja. Kita pakai tepung maizena, fungsinya
Hanya untuk benar-benar merekatkan semuanya, meskipun memang si
Kornet ini sudah lengket ya. Nah, lalu juga ada kecap asin. Kecap asin juga paling kita pakai.
Cuma 1 sendok teh aja. Nyalakan dulu nih supaya minyaknya panas.
Sempurna. Oke, karena buatnya tuh nggak terlalu susah. Di sini saya pindahin dulu ke tempat yang lebih
Luas permukaannya, wadahnya. Saya mau campur dulu kornet ini dengan jagung rebus. Ini sudah direbus.
Ya pemirsa ya, jadi sudah matang. Baru setelah itu kita campur dengan wortel dan kita tambahkan sedikit daun.
Bawang. Nah, seperti yang tadi saya bilang pemirsa, kita juga butuh tambahan rasa sedikit aja dari
Jahe supaya ada rasa-rasa sedikit rempahnya gitu ya. Lalu kita pakai 1 sendok teh kecap asin.
Aduk, dan nanti terakhir saya mau masukkan tepungnya.
Ini bisa pakai bisa enggak sih, karena kornetnya juga sudah lengket dan kental gitu ya.
Setelah rata, kita jadikan.
Kornet ini isian pemirsa.
Oke, langsung ya.
Yang sudah dibentuk seperti ini.
Dipotong menjadi dua.
Kecil ukurannya. Kita kasih sedikit.
Nggak usah terlalu tebal.
Rotinya tuh nggak terlalu lama digoreng.
Dan tidak buyar.
Jadi rotinya tetap bisa menempel nih.
Antara yang satu dengan yang lainnya.
Oke, kita habiskan saja isiannya.
Kita lanjutkan setelah itu baru.
Kita goreng bersama-sama.
Ya, jadi ini.
Sudah selesai semua pemirsa.
Saya kasih isian.
Langkah selanjutnya apa? Langsung kita goreng.
Masukkan satu persatu.
Ke minyak yang panas.
Jadi kayak sandwich goreng ya.
Dan kita goreng.
Udah deh, tinggal tunggu.
Bawahnya mungkin sudah kelihatan kecoklatan.
Dan siap dihidangkan.
Oh ya, mungkin sambil menunggu matang,
Misalkan pemirsa di rumah tadi ada yang ketinggalan.
Bahan-bahannya apa aja?
Semudah itu sih.
Semudah saya memberikannya untuk Anda.
oke pemirsa saatnya kita coba ya
setangkap sandwich goreng
Oke pemirsa, saatnya kita coba ya.
Setangkap sandwich goreng.
Crunchy-nya sih dapat pemirsa.
Kuncinya adalah memang cara menggoreng tadi itu.
Supaya roti yang kita goreng benar-benar garing.
Seperti ini.
Yang punya air fryer, saya lebih sarankan lakukan resep yang satu ini ya.